Ya, mengevaluasi kinerja para menteri itulah yang menjadi topik perbincangan kita pada malam hari ini.
Sudah berjalan hampir 3 tahun memang pemerintahan Presiden Jokowi.
Meskipun menurut data dari lembaga riset Saiful Mujani Research and Consulting.
Tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintahan Presiden Jokowi memang terus meningkat.
Kalau kita lihat pada Desember 2015 yang lalu.
Namun berbagai sorotan negatif atas kinerja menteri juga terus berseliweran di ranah publik.
Kita sudah tahulah akhir-akhir ini alasannya macam-macam.
Mulai dari kinerja yang jelek sampai kerap membuat gaduh di internal kabinet.
Apalagi isu reshuffle kabinet juga semakin kencang berhembus akhir-akhir ini.
Kami akan mengulasnya secara mendalam kali ini bersama Mas Jazilul Fawait.
Ketua DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Ada juga dari istana ini Eko Sulistyo, Deputi 4 Kepala Staf Kepresidenan.
Kemudian ada Mas Heri Budianto.
Yang akan mengawal kita semua, Direktur Eksekutif Polkom.
Selamat malam Bapak-bapak, terima kasih sudah datang di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan mulai ke Mas Heri dulu lah kalau gitu.
Sebelum ke bapak-bapak yang berdua ini.
Dari luar dulu.
Dari luar.

Kalau kita melihat kan agak nggak fair kalau kita bicara reshuffle kabinet.
Langsung bicara mengenai komposisi politik, bagi-bagi kursi.
Kita harus mulai dari evaluasi menteri.
Saya akan mulai dari evaluasi menteri dulu.
Apa yang Anda catatan Anda terkait dengan evaluasi?
Kinerja menteri sudah hampir 3 tahun kinerja ini.
Hampir satu tahun dari reshuffle kabinet yang lalu.
Apa catatan Anda, Mas Heri?
Ini menjelang 2 tahun ya.
Satu tahun nanti Oktober.
Oktober nanti pas 2 tahun.
Artinya 1,5 lah lebih ya.
Saya kira memang ada banyak hal yang harus dilakukan.
Kalau tadi ditanyakan evaluasi yang harus dilakukan.
Menurut saya memang evaluasinya itu bukan per bidang.
Karena selama ini kan yang lebih banyak dilihat.
Kalau kita cermati dari isu atau.
Informasi yang beredar itu kan misalnya per bidang.
Katakan misalnya banyak sekali yang disoroti adalah menteri-menteri di bidang perekonomian misalnya.
Karena dianggap menteri-menteri perekonomian ini.
Ritme kerjanya, lalu capaian kinerjanya.
Walaupun tadi disampaikan hasil survei dari SMRC.
Tingkatkan kepuasan ini kan sangat multi tafsir juga.
Artinya kinerja kita anggap saja misalnya.
Harapan presiden tentang harga daging sapi misalnya.
Mematok di angka 80 ribuan misalnya.
Tapi itu tidak terjadi.
Ada persoalan di sini dari kinerja menteri di bidang ekonomi.
Kalau memang itu bidang ekonomi.
Kan tidak mungkin semua menteri yang harus diganti di bidang ekonomi.
Karena banyak sekali menteri-menteri bidang ekonomi.
Ada juga menurut saya menteri-menteri yang di bidang yang lain.
Misalnya di bidang termasuk juga kekacauan Brexit kemarin misalnya.
Menurut saya ini adalah momentum.
Jadi evaluasinya bukan bidang, tapi kinerja per menteri.
Kinerja per menteri, bukan per bidang.
Kalau kita, saya akan bantu Anda bapak-bapak di sini untuk memakai pisau analisanya.
Litbang CNN Indonesia punya sebuah matriks yang mungkin kita bisa kumpulkan.
Kita bisa perlihatkan saat ini, Pak Produser.
Monggo dilihatkan bagaimana matriks, ya ini bagaimana penilaian atau apa yang terakhir ini di perbincangan publik.
Kalau kita lihat ini menteri profesional, kita bagi dulu.
Partai dulu ini, kita akan bagi-bagi ya.
Dari Menteri Yonan ini, ada kontroversinya adalah kisruh sejumlah maskapai penerbangan.
Kemudian kemacetan mudik 2016 yang menimbulkan korban jiwa.
Ini kalau kita lihat dari Menteri Yonan.
Kita geser, boleh?
Kemudian masih dari Menteri Non Parpol ada Bang Rizal Ramli, Menteri Koordinator Maritim.
Yang dikatakan ini sumber gaduh dengan sejumlah menteri lain.
Ada Masela dan beberapa, bahkan tidak hanya kepada sesama menteri gaduhnya.
Dengan wakil presiden juga suka bikin gaduh.
Itu tadi Menteri Rizal Ramli, kita bergeser ke menteri lainnya.
Oke, ini Menteri Amran Sulaiman tadi sudah digarisbawahi oleh Bang Heri tadi.
Gagal menurunkan harga komoditas pangan.
Salah satunya adalah daging yang tadi tidak sesuai dengan target presiden.
Kemudian inkonsistensi data pangan antara BPS dan Kementerian Pertanian.
Ini juga kabarnya menjadi masalah pelik juga nih antara data yang berbeda.
Sehingga penyelesaian kasusnya juga tidak bisa parsial.
Kemudian kita bergeser ke kementerian yang lain.
Catatan kami ada juga di masih menteri non parpol ini yang baru-baru saja.
Menteri Kesehatan dengan vaksin palsunya.
Kita bergeser ke menteri yang lain.
Ya, terlibat kegaduhan antar menteri.
Ini Anies Sudirman Said, Menteri SDM.
Pertama, bagian dari kegaduhan antar menteri.
Kemudian pembangunan smelter tembaga yang masih.
Masih jalan di tempat.
Kemudian kurangnya pasokan listrik di luar Jawa.
Yang membuat perekonomian tidak bisa terakselerasi.
Ya, ini untuk partai-partai politik.
Ini bisa jadi catatan kita semua.
Kemudian ini partainya Mas Jazilul ini.
Dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Kontroversinya kisruh seleksi petugas pendamping dana desa.
Nanti Anda bisa jelaskan dengan baik nih yang ramai sekali.
Kemudian juga reformasi birokrasi di kalangan di lingkungan Menteri Desa.
Ini kemudian masih dari kader parpol.
Ada menteri dari PKB.
Kontroversinya adalah kisru PSSI yang dibekukan selama satu tahun.
Tapi kali ini sudah dicabut.
Kemudian prestasi olahraga Indonesia yang dinilai tidak mengembirakan.
Kita bisa melihat ini masih dari kader partai politik.
Dari Yudi Krisnandi, Menteri PAN dan Reformasi Birokrasi yang kader Partai Hanura.
Ini lambat melakukan reformasi birokrasi.
Memang agak ini ya, agak makro sekali.
Kita akan lihat.
Kemudian ada menteri dari PD Perjuangan.
Menteri Koperasi ini penyaluran kredit usaha mikro tahun 2016 belum maksimal.
Kemudian kementerian ini dianggap tidak memberikan insentif untuk mendukung kelancaran perkembangan UKM.
Kita masih ada lagi?
Itu tadi kira-kira kita bisa membantu lah.
Bagaimana isu-isu yang kemudian dalam setahun terakhir ini berkembang di publik ini.
Mas Eko, benar atau tidak, tapi itu yang berkembang di publik.
Di media.
Mas Heri, apa catatan Anda nih dari nama-nama kalau kita lihat komposisi partai politik dan non partai politik tadi?
Ini catatan Litbang CNN kan?
Nah, menurut saya ini yang saya katakan.
Berarti kan sejalan dengan pemikiran saya katakan bahwa personal menterinya harus dievaluasi, bukan per bidang.
Nah, cuma agak saya melihat ini ya, CNN membedakan antara profesional non partai dan partai politik.
Dilihat dari catatan itu.
Nah, secara keseluruhan saya lihat memang pertama momentumnya menjadi tepat.
Sekarang karena apa?
Pertama, ya dengar-dengar nih, nanti Mas Eko bisa melakukan klarifikasi atau seperti apalah ya.
PAN dan Golkar katanya ingin masuk ke dalam kabinet.
Nah, pertanyaan saya misalnya, apakah misalnya PAN dan Golkar itu akan menggusur tadi menteri-menteri yang dari partai?
Akomodasi menurut Anda sangat penting ya, Mas ya, untuk bisa.
Situasi politiknya kan seperti itu sekarang.
Jadi kita tidak lagi bicara dalam misalnya dalam situasi politik sekarang apakah itu penting atau tidak penting.
Karena mengarahnya ke sana.
Karena pemerintahan saat ini memerlukan dukungan politik yang lebih.
Pasca dalam tanda petik ya, pasca bubarnya Koalisi Merah Putih.
Ya, terutama pada puncak pimpinan Partai Golkar. Ya.
Ini yang penting dan sikap PAN ya.
Nah, maka menurut saya, kalaulah nanti ada reshuffle.
Justru kalau masuk partai baru, jangan partai-partai yang ada itu justru dihabisi.
Justru akan menjadi berbahaya.
Jadi kalaulah kekuatan kekuatan politik itu ditambah, justru memperkuat.
Nah, ini penting.
Karena kalau masuk partai baru lalu meninggalkan partai-partai yang sudah mendukung dari awal, justru ini menurut saya yang menjadi tidak menjadi kekuatan politik yang besar.
Tapi ini menjadi mengganggu.
Ya, berbeda loh ya.
Orang yang berjuang dari awal.
Lalu kemudian masuk orang yang belum.
orang yang belum berjuang
Di tengah gitu ya.
Walaupun situasi politik mengatakan bahwa kekuatan politik itu penting.
Istilahnya partai mualaf gitu ya.
Yang masuk belakangan.
Tapi ya, sebelum saya ke Mas Jazilul dan juga Mas Eko.
Saya akan tunjukkan satu pernyataan dari Romo Beni Susetio.
Ini tadi muridnya Mas Heri dan juga budayawan kita yang punya analisa sedikit deh mengenai kinerja para menteri dalam waktu 1 sampai 2 tahun terakhir ini.
Pak Jokowi harus menempatkan orang itu sesuai dengan bidangnya dan sesuai dengan profesinya.
Maka dia butuh sekarang membutuhkan 10 orang.
Orang tim yang mempunyai mimpi tentang dalam 2 tahun ini menciptakan kesejahteraan dan kemakmuran.
Maka mimpinya pertama ekonomi.
Dalam situasi ekonomi yang sulit seperti ini.
Maka membutuhkan menteri-menteri ekonominya.
Baik keuangan, koordinasi ekonomi dan BUMN adalah yang kreatif, inovatif.
Tapi yang juga mampu membawa sebuah cara pandang baru.
Maka dia harus mampu mengembangkan tidak hanya sektor-sektor yang selama ini karena gas sudah turun, minyak sudah turun.
Maka dia harus menggali kekuatan ekonomi Indonesia, yaitu kreativitas inovasi.
Maka ini harus ada terobosan dan menteri menteri yang punya terobosan ini yang harus dicari.
Lah, maka membutuhkan menteri yang memiliki marketing.
Yang mampu menjual nilai tambah kita.
Tapi juga harus menghibur.
Rakyat.
Yang menghibur rakyat itu apa? Olahraga.
Nah, kalau olahraganya kalah terus menerus bagaimana?
Maka cari menteri yang bisa menghibur rakyat supaya rakyat itu bangga Indonesia punya prestasi.
Maka carilah menteri olahraga itu yang mampu menghasilkan prestasi.
Yang ketiga, perlu diperhatikan kesejahteraan rakyat.
Keras sekali nih Romo.
Kerajaan rakyat itu yaitu desa dan koperasi. Ini soko gurunya.
Jadi nawacita itu terwujud kalau desa sejahtera.
Kalau otonomi desa itu menjadi otonomi kekuatan desa.
Maka desa menjadi sentral ekonomi baru.
Maka jangan menterinya dipolitisasi di sini.
Maka intervensi politik hilang, carilah menteri yang profesional untuk mengurus desa dan koperasi.
Itu tadi apa kritikan dari dan analisa dari Romo Beni Susetyo.
Saya akan ke Mas Jazilul dulu ini.
Kalau kita melihat tadi dari Mas Heri catatannya sudah ada beberapa.
Dari Romo Beni kita juga sudah mendengar tadi.
Nama menteri-menteri dari PKB ini banyak disoroti juga nih Mas Jazilul.
Kabarnya ya lebih banyak ngurusin partai.
Atau mungkin kinerjanya kurang baik, tidak sesuai dengan visi presiden.
Tapi dijawabnya lebih asik, saya akan kasih kesempatan Anda untuk pikir-pikir sejenak.
Kami akan segera kembali usaha jeda berikut ini.
Kita tadi sudah buka dengan analisa dari CNN Indonesia.
Kemudian analisa dari Mas Heri.
Ada Romo Beni juga ikut-ikutan tadi menganalisa dengan gayanya dia.
Tapi yang menjadi benang merah adalah dari semua analisa itu.
Ini kayaknya menteri-menteri asal PKB yang paling banyak ini.
Ini sudah ada ketua DPP PKB.
Mas Jazilul, bener gak sih Mas Jazilul?
Ini kan publik, kemudian pengamat, analis juga mengatakan bahwa kinerja menteri dari PKB ini.
Terutama Menteri Desa atau Menteri Pemuda dan Olahraga itu masih jauh dari mimpi, jauh dari baik gitu misalnya.
Menurut Anda seberapa benar ide itu?
Atau memang waktunya belum cukup?
Atau ini waktunya belum cukup untuk membuktikan?
Atau memang selama ini memang masih minus?
Analisis dari pengamat, publik, atau siapa pun kita boleh dengar.
Tetapi kewenangan secara konstitusi yang boleh menganalisis, mengevaluasi.
Menteri itu Pak Presiden.
Pak Jokowi ini adalah sosok yang oleh PKB ketika itu.
Ini sudah melalui istikhoroh ini, Mas.
Melalui pilihan yang luar biasa.
Karena Pak Presiden Jokowi itu dianggap presiden yang akan memberikan kemaslahatan kepada rakyat.
Karena dalam adagium PKB itu.
Kewajiban seorang pemimpin kepada rakyatnya.
Harus bertumpu pada kemaslahatan.
Maka PKB yakin betul Pak Presiden tidak akan terpengaruh dengan gosip-gosip.
Apalagi analisis Romo Beni yang dangkal itu.
Dangkal sekali cara memandang masalah.
Nah, kalau kita mau agak dalam sedikit.
Yang disebut kemaslahatan kepada rakyat.
Kita lihat dulu karena urusan urusan kenegaraan.
Itu dibagi oleh Pak Presiden.
Sekarang apa yang paling mendesak?
Urusan kesehatan itu urusan dasar.
Urusan energi itu urusan yang sangat dasar.
Nah, kalau urusan olahraga Pak Benny katanya lucu-lucuan.
Itu bukan urusan terlalu dasar menurut saya.
Nah, termasuk.
Jadi maksudnya kalau bukan urusan terlalu dasar boleh kinerjanya nggak baik atau gimana?
Bukan, bukan tidak boleh.
Artinya jangan mencampur aduk mana yang urgen, mana yang tidak.
Untuk menjadi isu.
Kalau kita hanya ambil negatifnya dari seorang menteri, kita ketemu semua.
Nah, yang kedua maksud saya lihat juga.
Bukan tidak saya sepakat dengan profesional atau tidak profesional.
Tetapi dilihat juga mana menteri yang memberikan dorongan.
Keseimbangan dan kemaslahatan.
Ada kementerian yang baru dan kementerian yang lama.
Ada yang nomenklaturnya baru dan ada nomenklatur lama.
Kementerian nomenklaturnya baru seperti Menteri Desa.
Itu pada tahun 2015 itu baru bisa melakukan penyerapan pada bulan Agustus.
Habis itu disusul dengan sejumlah isu.
Pendamping desa ini dari kalangan PKB, partai parpolisasi desa.
Nah, itu menteri yang relatif baru kementerian ini.
Ada beberapa kementerian yang relatif baru.
Justru kementerian yang relatif lama.
Dan diberi oleh Pak Jokowi anggaran yang cukup signifikan.
Seperti Menteri KKP, Menteri Pertanian, Menteri Sosial.
Itu tidak ada perubahan apa apa di nomenklatur itu.
Tapi akselerasinya nggak baik gitu?
Saya tidak akan mengevaluasi.
Biar publiklah yang melihat.
Apa cita-cita 35 ribu megawatt dengan mengundang sejumlah investasi?
Tapi kalau energinya tidak ada.
Terus kemudian kementerian-kementerian koordinator yang menurut saya juga penting untuk dilihat.
Karena ada kementerian koordinator yang membidangi kementerian-kementerian dengan nomenklatur lama.
Dan menteri koordinator dengan kementerian kementerian yang relatif baru.
Jadi jangan dicampur aduk.
Tetapi saya yakin Presiden Jokowi sebagai presiden yang diidam-idamkan oleh rakyat.
Dan juga didukung oleh mayoritas kita.
PKB yang katakan umat Islam yang ada di bawah.
Yang ada di desa-desa itu mengharapkan itu.
PKB tidak akan menggunakan kegiatan itu untuk kepentingan yang tidak amanah.
Karena kita ini sering lagi digosip-gosipan terus.
Nah, kalau menurut Anda itu apa, Mas Jazilul?
Apakah memang pos-pos Kementerian PKB yang sangat
Kalau soal dana pendamping desa itu.
Itu dulu pendamping desa itu ada di Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian PNPM itu kemudian diubah oleh nomenklatur baru.
Tentu ada yang dulu kemudian diteruskan dan tidak diteruskan.
Kemudian membuat isu-isu.
Membuat ke PKB lah, partai lah, itu biasa.
Menurut Anda ini hanyalah keirian politik dari sebagian kelompok yang ingin mengincar kursi menteri desa misalnya?
Yang paling banyak di.
itu yang saya sebut sebagai
Saya sebut sebagai burung emprit.
Politik burung emprit.
Ketika menanam dia tidak ada, ketika panen dia datang.
Petaninya juga ikut gundah.
Ini partai-partai mualaf tadi atau partai lama yang kemudian juga merasa bahwa.
Menteri Desa ternyata punya posisi dan pos yang sangat powerful.
Sehingga perlu juga nih untuk kita ambil misalnya.
Presiden lebih tahu soal itu.
Ya, dan tapi untuk urusan kinerja bisa diperdebatkan secara teknis tuh ya, Mas ya.
Kinerja menteri desa.
Karena sejarah dari menteri dan kemampuan dan apa namanya kinerja para menteri juga bisa dilihat oleh Pak Presiden.
Karena ada kantor staf presiden juga yang memantau.
Ada Pak Eko juga yang melihat gitu.
Mas Eko, bagaimana sih kemudian kantor staf presiden, kemudian Presiden Jokowi melakukan evaluasi yang mungkin saja ujungnya ini untuk misalnya mengkocok ulang kabinet.
Atau mungkin mereposisi sehingga lebih pas, sehingga ini kan 2 tahun terakhir nih Mas.
Sebelum kita masuk tahun politik 2018.
Pasti waktunya masih mepet.
Sangat mepet untuk bisa mengakselerasi pembangunan.
Ini kan butuh sekali untuk lari kencang nih Presiden Jokowi.
Metode seperti apa sih Mas yang dipakai sebenarnya?
Ya, kami di kantor staf presiden ya.
Dalam rangka sesuai dengan perpres tentang kantor staf presiden itu memberikan dukungan kebijakan.
Salah satu tugas pokoknya.
nah di dalam memberikan dukungan kebijakan
Memberikan dukungan kebijakan kepada presiden inilah kemudian ada bagian yang memang tugasnya adalah memonitor.
Membuat monitoring tentang kinerja dan capaian kementerian.
Nah, itu ada ya, kita punya B1 sampai B12 ya.
Dan sekarang memasuki bulan, sudah bulan ke-7.
Kami sudah memiliki laporan untuk.
Nah, itu terkait dengan kinerja.
Jadi ini tidak ada hubungan dengan reshuffle.
Itu berkala terus ya Mas ya, berarti penilaian itu ya? Berkala.
Nah, soal mekanisme bagaimana presiden itu mengevaluasi menterinya atau kinerja menterinya itu kan ada beberapa mekanisme.
Presiden bisa membuat rapat terbatas dan ini skalanya cukup masif ya.
Seminggu itu bisa beberapa kali rapat terbatas.
Kemudian juga rapat kabinet.
Nah, tentu kemudian presiden juga memiliki instrumen instrumen lain untuk melakukan evaluasi atau monitor kinerja menterinya.
Nah, salah satunya juga adalah yang paling penting tadi juga.
Bagaimana sebuah kebijakan kementerian itu direspon oleh publik.
Nah, ini pasti juga tidak akan dinafikan oleh presiden sebagai bagian dari menilai kinerja pembantu pembantunya.
Kalau catatan-catatan tadi Mas mengenai kinerja-kinerja yang menjadi kontroversi di publik itu juga menjadi catatan khusus nggak sih?
Selain rapat terbatas, kemudian evaluasi yang mendalam dari kantor staf presiden.
Apa yang kemudian menjadi perbincangan di publik itu juga menjadi catatan khusus nggak?

Terjadi semacam kalau bahasa.
presiden merespon itu kan kemudian memanggil pembantunya menterinya ini kemudian diberikan sebuah arahan supaya tidak gaduh
presiden merespon itu kan kemudian memanggil pembantunya menterinya ini kemudian diberikan sebuah arahan supaya tidak gaduh
presiden merespon itu kan kemudian memanggil pembantunya menterinya ini kemudian diberikan sebuah arahan supaya tidak gaduh
dan kemudian setelah ada sebuah keputusan presiden sudah memutuskan itu menjadi polosi pemerintah yang harus dilaksanakan oleh para pemantunya

Dan kemudian setelah ada sebuah keputusan, presiden sudah memutuskan, itu menjadi policy pemerintah.
Yang harus dilaksanakan oleh para pembantunya.
Oke, kalau presiden ini sendiri dalam menilai mengevaluasi kinerja menterinya.
Membedakan nggak sih, Mas?
Maksudnya apakah ini menteri-menteri yang profesional?
Maksudnya tidak berlatar belakang partai politik dengan partai politik.
Apakah jika ingin menggeser menteri atau mencopot menteri.
Atau Nah, itu yang menarik.
Seperti ini ada pertimbangan pertimbangan khusus nggak mas?
Jadi begini.
Misalnya lebih takut kepada partai politik.
Apa, jadi begini, ini kadang-kadang di luar ya.
Kadang kadang pengamat juga terlalu membuat semacam simplifikasi secara politik ya.
Jadi masuknya menteri yang non partai politik atau profesional.
Dan kemudian menjadi dari kalangan partai politik.
Nah, padahal menurut saya misalnya.
Kalau sudah dilantik menjadi menteri.
Ini mereka kan menjadi pembantu presiden.
Nah, ini harusnya kemudian.
Saat itu juga terhitung mulai dari dia dilantik.
Dia sudah berhenti sebagai petugas partai.
Tapi dia menjadi petugas presiden.
Wah, istilah baru nih.
Petugas presiden ya Mas ya.
Nah, sehingga kemudian apa visinya?
Visinya adalah kemudian visi Nawacita, visi presiden.
Presiden sudah memberi tahukan pada pelantikan itu bahwa.
Tidak ada visi menteri.
Yang ada adalah visi presiden.
Nah, itu pegangannya.
Nah, kalau misalnya kita mau
Mengukur ya.
Kinerja itu adalah satu soal loyalitas.
Loyalitas itu penting.
Supaya kemudian menteri ini tidak memiliki agenda pribadi.
Sehingga apa pun yang sudah diputuskan pemerintah.
Dia harus kemudian menjalankan itu.
Agenda pribadi ini juga dicatat oleh KSP.
Kelihatan nggak, Mas?
Misalnya ada yang punya agenda pribadi atau main-main.
Tahu, publik pun akan tahu.
Tidak hanya KSP.
Itu satu, loyalitas.
Yang kedua adalah dia memahami visi misi presiden.
Dia memahami soal nawacita.
Nah, ini kan pedoman atau janji politik presiden yang sembilan itu.
Yang intinya adalah menghadirkan negara.
Dan kemudian negara tidak absen pada ruang ruang masyarakat.
Mulai dari menjamin keamanan.
Sampai kemudian memperkuat kebinekaan.
Nah, itu ya 9 nawacita.
Tapi misalnya dua ini tidak cukup.
Menteri mungkin tahu soal Nawacita.
Tapi dia juga harus punya kemampuan untuk menginternalisasi visi itu.
Nawacita yang kemudian di dalam program pemerintah itu dijabarkan di dalam RPJM.
Yang 5 tahun.
Yang masing-masing tahun itu ada namanya rencana kerja pemerintah.
Nah, itu yang kemudian diinternalisasikan ke dalam kementeriannya.
Sehingga seluruh birokrasi yang dinamakan sekarang itu aparatur sipil negara itu.
Dia juga mampu bekerja.
Membantu menteri menterinya ini bekerja.
Jadi virus nawacitanya harus sampai tingkat yang paling bawah gitu, Mas Eko.
iya sehingga itu bisa bekerja
Nah, itu tiga elemen ya. Tiga.
Nah, yang satu saya kira adalah masing masing menteri ini juga mampu bekerja sama.
Untuk kemudian mengimplementasikan.
Bekerja sama tuh supaya padu gitu mas ya.
Tidak berdebat berdebat. Mungkin berdebat boleh saja.
Misalnya begini, karakter presiden ini kan.
Apa? Dia ingin cepat.
Sesuatu yang kemudian bersifat konkret, action oriented ya.
Nah, ketika misalnya membuat sebuah fasilitas publik ya, apakah itu jalan, apakah itu pelabuhan dan sebagainya.
Itu kan tidak hanya tergantung pada satu kementerian atau lembaga.
Nah, kadang-kadang ada yang bertindak ini sebagai operator, ada yang juga kementerian nantinya yang bertindak sebagai regulator.
Ini masing-masing harus bekerja sama.
Menurut Anda masih ada quote unquote nih saling sandra antar kementerian nggak sih ketika tidak suka misalnya dibawa kemudian ke lapangan meskipun sudah diputuskan oleh presiden.
Praktek-praktek saling menyandra itu masih ada nggak sih, Mas? Tapi jawabannya usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami. Saling menyandra.
Mas Eko, kalau kata Mas Eko tadi, para menteri harus punya loyalitas tunggal kepada presiden, punya visi yang sama, nawacita itu tidak hanya diserapi oleh sang menteri, tapi juga harus bisa diinternalisasi ke birokrasi tingkat paling bawah. Kemudian.
Harus menjadi petugas presiden.
Nah, harus jadi petugas presiden, bukan petugas partai, apalagi petugas siapa Mas? Petugas wakil presiden mungkin Mas.
Kita masih bicara mengenai bagaimana kemudian visi ini yang mungkin harus sudah diinternalisasi dan kemudian harusnya.
Para menteri ini bisa bersatu padu untuk menjalankan fungsi dan visi dari presiden ini.
Apakah KSP sendiri atau presiden sendiri atau kantor staf presiden masih melihat antara menteri ini masih saling sandra menyandra, Mas?
Mungkin karena latar belakang partai politik yang juga mengharuskan dia untuk saling menyandra.
Karena apa yang dilakukan oleh menteri itu kan pasti juga berimbas pada nilai atau mungkin persepsi publik kepada partai yang ada melekat sekali di tubuhnya.
Nah, mungkin sebelum itu saya lanjutkan ya.
Jadi menteri ini kan sebetulnya pada dasarnya ya, dia dipilih, dilantik oleh presiden untuk membidangi satu kementerian tertentu.
Nah, ketika membidangi kementerian tertentu itu dia berhadapan dengan namanya aparatur sipil negara, ya, ASN itu.
Nah, inilah yang kadang-kadang orang juga lupa bahwa mereka inilah yang sebetulnya juga punya kontribusi besar.
Terhadap program program kementerian itu berjalan.
Nah, di situ ada birokrasi lah orang mengatakan, ada dirjen dan sebagainya.
Nah, dan mereka sebenarnya tidak akan terganggu sebetulnya siapa pun pemerintahnya.
Harusnya begitu, karena ini aparatur sipil negara.
Di Jerman dibedakan antara pemerintah dan negara.
Pemerintah itu adalah bagian dari proses.
kalau di sini campur aduk
Proses politik siapa pun yang akan menjadi pimpinan menteri.
Nah, dia yang akan menjalankan ini negara ini, aparatur sipil negara ini, dia yang menjalankan undang-undang.
Termasuk program-program, karena undang-undang ini sebenarnya kan kebijakan dari pemerintah.
Nah, kalau saling menyandra itu masih ada nggak? Misalnya menteri atau perbedaan pendapat pasti sudah ada.
Kita tahu di dalam kabinet pasti ada perbedaan pendapat.
Ketika presiden memutuskan, apakah pada faktanya masih ada menteri yang quote unquote balelo gitu, Mas?
Masih aja ke situ ya.
Saya kira begini.
Ini kan bagian dari evaluasi.
Kalau kita setback sedikit ke belakang, memang kemarin kemarin tidak hanya saya melihat, tapi juga publik sudah melihat itu ya.
Bagaimana sebuah kebijakan sudah diputuskan pemerintah, tapi antara regulator dan operator ini masih kurang sinkron.
Harusnya ini sudah siap.
Misalnya dalam kasus apa, Mas? Kereta cepat misalnya.
Ya, salah satu lah.
Oke, saya akan ke Mas Heri dulu. Kalau kita lihat kan tadi sudah di breakdown habis oleh Mas Eko nih.
Apa yang kemudian tugas menjadi tugas tugas menteri.
Loyalitas, visi nawacita, kemudian internalisasi dan juga kerjasama.
Menurut Anda dalam catatan catatan itu masih banyak kekurangan dan sektor sektor mana saja?
Apakah kalau mungkin nggak fair kalau kita bilang menteri parpol atau menteri non parpol, tapi faktanya di publik kan pasti membedakan dua itu.
Mas, menurut Anda catatan Anda terkait hal-hal
Tadi dari Mas Eko menarik menurut saya ya, ketika misalnya menteri harus buka baju partai.
Artinya ketika ditunjuk presiden, dipercaya presiden lalu dilantik oleh presiden untuk jadi menteri.
Tapi fakta politik menunjukkan ya sampai hari ini bahwa kekuatan politik itu masih dalam tanda petik ya. Saya.
Saya mau berada di belakang presiden.
Kekuatan politik menggerogoti presiden? Seperti apa?
Politik.
Menggerogoti kekuatan politik, menggerogoti presiden.
Contoh, ya keberadaan PAN dan Golkar itu kan fakta politik yang pada akhirnya tuh presiden tidak bisa menolak.
Untuk apa? Karena apa? DPR itu adalah lembaga negara yang punya fungsi.
Fungsi apa? Salah satunya adalah budgeting.
Budgeting ini agar mulus, ya, ini harus didukung mayoritas anggota parlemen, fraksi.
Dan itu adalah partai politik.
Tadi dikatakan misalnya dikotomi ini partai non partai misalnya.
Pada kenyataannya seperti itu.
Lalu yang kedua, fungsi kontrol.
Juga dilakukan oleh DPR. Siapa DPR itu? Orang-orang partai politik.
Maka faktanya, saya bicara fakta saja, presiden tidak bisa menghindari partai politik.
Nah, sebenarnya stylenya presiden kita sudah bisa lihat awal pembentukan kabinet Oktober 2014, presiden sebenarnya berupaya melepaskan diri dari kekuatan-kekuatan politik yang menyanderanya.
Justru menurut saya dengan mengajak PAN dan Golkar membuktikan bahwa partai politik juga pada akhirnya tidak bisa lepas.
Cuma menurut saya ingin mengatakan begini, tidak semua orang-orang partai politik itu memiliki dalam tanda petik motivasi politik untuk kepentingan politiknya juga.
Jadi saya setuju tadi dikatakan mestinya dia bisa buka baju, lalu kemudian dia berdiri ya, si menteri itu berdiri membantu presiden.
Nah, tapi kan tidak mudah.
Fakta lagi menunjukkan bahwa saling sikut kepentingan partai itu juga terjadi di dalam.
Ya, antar partai yang ini dengan yang ini.
Itu kita bisa lihat kok dengan mudah ya.
Dengan dari pemberitaan-pemberitaan, misalnya ada beberapa kader partai yang terus menyoroti satu kementerian tertentu misalnya.
Karena apa? Itu seksi.
Jadi kementerian itu seksi.
Kementerian itu bisa jadi misalnya memegang uang banyak, lalu kemudian itu bisa menjadi amunisi politik.
Untuk membangun kekuatan politik 2019 misalnya.
Makanya partainya menteri-menteri PKB banyak di.
Itu yang pegang uang Menteri Keuangan.
Yang punya nama kan menteri. Menteri.
Mas Edi, kalau kita oke, kita simulasikan nih, presiden tidak bisa menghindari kekuatan politik, akomodasi politik, apalagi sudah ada dua anggota baru ini.
PAN dan juga Partai Golkar yang mau tidak mau harus diakomodasi dalam reshuffle kali ini.
Dalam perspektif Anda.

Kita bicara mengenai kalkulasi politik dan juga ingin mewujudkan akselerasi pembangunan.
Kan presiden pasti harus memperhitungkan itu kan.
Tidak hanya menyenangkan partai, tapi juga yang paling penting kerja kerja kerjanya ini harus bisa akselerasi.
Menurut Anda paling penting atau lebih baik presiden ini mengorbankan menteri-menteri non parpol yang tidak punya afiliasi politik terhadap partai politik, atau justru menggeser misalnya menteri-menteri partai politik yang sejatinya bisa membantu presiden dalam melewati rintangan-rintangan politik?
Presiden harus bisa melepaskan diri dari mindset dikotomi tadi.
Kalau tetap mengacu pada partai non partai, pada akhirnya presiden akan terkooptasi pada pemikiran-pemikiran yang mencari orang yang loyal, orang orang yang memiliki kapasitas, itu sulit.
Toh presiden stylenya kita udah tahu.
yang menjadi konsen presiden adalah program program yang langsung berhasil
Yang langsung menyentuh hajat hidup orang banyak.
Tadi saya sebut di awal soal harga daging.
Tadi CNN sudah menampilkan salah satu kegagalan menteri menjaga stabilitas harga pangan.
Itu kan bukan menteri non partai.
Eh, bukan.
eh bukan menteri partai
Maka kalau itu menjadi concern presiden, maka ya itu.
Ya, saya tidak dalam rangka membela teman-teman partai politik.
Banyak orang-orang dalam partai politik memiliki kapasitas juga.
Tapi kalau memang presiden kemudian takut misalnya.
Disandera oleh kepentingan politik tertentu.
Ya cari orang lain yang memang betul betul bukan dari partai politik.
Tapi orang profesional yang memiliki kecakapan.
Tapi menurut Anda dalam evaluasi 2 tahun terakhir ini.
Memang menteri-menteri non partai belum tentu terbebas dari kepentingan politik.
Yang kedua, kinerjanya juga lebih baik daripada menteri-menteri dari partai politik.
Tadi CNN menampilkan.
Saya mengambil data CNN saja misalnya.
Semua menteri yang ditampilkan.
Yang dalam tanda petik.
Tidak bisa ya menjalankan program program sesuai dengan keinginan presiden.
Atau ada problem saat ini.
Mulai dari vaksin.
Persoalan dalam transportasi mudik kemarin.
Itu semua non partai.
Dan itu hajat hidup publik ya?
Dan menyangkut hajat hidup orang banyak.
Itu menjadi catatan.
Nah, sekarang tinggal pilihan pada presiden.
Secara kalkulasi menurut Anda mana yang lebih menguntungkan?
Kan banyak yang mengatakan ini momentum presiden untuk membuat zaken kabinet.
Jangan mau dirongrong oleh partai politik ini.
Biar aja lah.
Sudah ada menterinya PKB cukup.
Gitu, nggak usah nama-nama lagi.
Seberapa penting sih, Mas Heri, menurut Anda perspektif itu?
Saya masih tetap berpegang pada presiden adalah.
Beliau adalah pemimpin negara.
Beliau paling tahu orang seperti apa.
Yang diperlukan untuk menyelesaikan persoalan persoalan ini.
Lepaskanlah diri dari kepentingan partai dan
Walaupun fakta politik menunjukkan bahwa kekuatan politik mendorong.
Saya tidak katakan PKB saja.
Tapi memang fakta politik menunjukkan bahwa kekuatan politik harus ditaruh di dalam.
harus ditaruh di dalam
Harus taruh di dalam.
Tadi saya sudah sebutkan ya.
Tadi bahwa kekuatan politik harus dijaga.
Tapi tidak serta merta.
Itu lalu kemudian menjadi catatan bagi presiden.
Semua mengajak orang-orang partai.
Kedepankanlah orang-orang yang cakap.
Lalu kemudian kalau orang ini kebetulan orang partai, pakai.
Kalau tidak, jangan.
Itu jauh lebih aman.
Tapi tidak.
Tidak meninggalkan kekuatan politik tadi.
Kenapa saya katakan seperti itu?
Masuk partai baru meninggalkan partai yang lama.
Jadi lebih baik.
Frame-nya adalah itu.
Frame-nya adalah tetap profesionalitas.
Sesuai dengan kebutuhan Nawacita.
Lalu kemudian evaluasi secara menyeluruh.
Tidak per bidang.
Tidak berdasarkan pada partai politik.
Tadi saya sudah sebutkan berdasarkan data CNN.
Menunjukkan bahwa semua menteri-menteri yang berurusan dengan hajat hidup orang banyak.
Adalah menteri berasal dari non partai.
Maka perlu dilakukan sebuah tindakan.
Jadi akomodasi politik penting.
Tapi juga basisnya dalam melakukan reshuffle ini harus kinerja juga dong.
PKB agak resah nggak sih melihat ini konstelasi partai politik pendukung pemerintah yang baru ini?
Dengan masuknya Golkar dan PAN.
Ini membuat PKB harap-harap cemas nggak sih?
Saat ini PKB bersyukur.
Kepercayaan kepada presiden naik.
Dan soal isu isu terkait dengan reshuffle menteri.
PAN atau teman Golkar mau masuk.
Bagi PKB tidak ada masalah.
Tidak ada masalah juga tapi.
Selama Pak Presiden menghendaki itu.
Yang menjadi masalah kita harus break dulu Mas sebentar.
Nanti kita akan lanjutkan lagi usai jeda berikut.
tetap bersama kami
soalnya pak presiden
Bersama kami.
Saya akan kembalikan ke Mas Jazilul.
mau enggak mas
Tadi bagaimana, apakah PKB ini kan akomodasi politik sudah di depan mata.
Kayaknya pasti mungkin saja ada yang dikurangi jatahnya.
Mungkin saja partai politik.
Atau mungkin menteri non parpol seperti kata Bang Heri tadi.
Harap-harap cemas atau merasa percaya diri?
betul tidak sih
PKB ini masih survive kayaknya.
dengan empat tahun
PKB percaya tingkat kepuasan publik kepada presiden terus meningkat. PKB itu.
Bagian dari itu dulu. Bahwa PKB kemudian oleh presiden ketika itu meminta, dalam bukan meminta, memberikan satu kepercayaan kepada kadernya.
Yang habis itu buka baju, itu dilakukan dengan sebaik baiknya.
Dan loyalitas kepada presiden itu selalu yang menjadi soal.
Dan kita di partai tidak pernah ngeriwuk ngeriwuk kader kita yang sudah menjadi bagian dari petugas presiden.
Riwu, riwu ini bahasa manusia.
Itu artinya ya ngerecoki lah.
Minta proyek Minta ini, minta itu, enggak.
Yang disebut dengan pendamping desa itu mekanisme normal biasa yang dilakukan oleh birokrasi.
Kalau ada temuan-temuan misalnya ini kader PKB atau mungkin kader-kader yang berafiliasi dengan PKB itu seperti apa, Mas? Itu.
Itu kan ada kantor KSP, semua bisa menilai itu.
Makanya saya bilang yang punya kewenangan untuk menilai.
Menterinya adalah presiden sekaligus menggantinya.
Kalau evaluasinya sampai penggantian, itu juga wewenang beliau.
Tetapi kalau hasil evaluasinya tidak harus mengganti, hanya memperbaiki kinerja, diingatkan, itu kan bisa.
Karena begini, salah satu keberhasilan Pak Jokowi sampai akhir ini kenapa PKB juga alhamdulillah.
Tidak ada kegaduhan apa apa sekarang.
Nah, di tengah-tengah itu kemudian muncullah sejumlah isu soal reshuffle begitu kan.
Nah, soal reshuffle itu yang saya dengar itu justru muncul dari beberapa pengamat atau yang mengaku pengamat.
Atau orang yang punya kepentingan mengaku tidak punya kepentingan.
Nah, inilah, atau juga ada partai yang baru yang mau bergabung kan gitu.
Tetapi itu semua dalam koridor kewenangan presiden.
Lagi-lagi hak prerogatif.
Tetapi bagi teman teman PKB, bagi partai PKB, saya yakin, ya itu tadi ada giumnya.
Kemaslahatan yang diutamakan.
Kemaslahatan yang mendesak.
Karena ada 34 kementerian itu semuanya mendesak.
Tetapi Pak Jokowi ada nawacita di situ.
Yang dianggap bermasalah dan berkaitan dengan hajat hidup orang banyak.
Yang menilai.
Kan ada di situ.
Katanya kita mau swasembada beras.
Katanya kita mau swasembada daging.
Katanya kita mau menyehatkan masyarakat.
Kok vaksinnya palsu?
Berapa kerugian terhadap negara?
Katanya kita mau narik investasi yang banyak dengan menyediakan apa namanya 35 ribu megawatt.
Untuk masalah olahraga pemuda itu masalah sekunder.
Itu sedang dibuatkan karena berhadapan dengan PSSI.
Pak Imam Nahrawi itu.
Dia bilang mafia.
Dan itu tidak mudah karena itu kultur.
Nah, soal prestasi-prestasi kan terus digenjot juga.
Pak Jazilul, kalau kita bicara realitas politik di parlemen.
Kemudian kalau kata Bang Heri tadi kan ini sebuah keniscayaan bagaimana presiden membuka ruang untuk partai-partai politik yang baru untuk bisa bergabung dalam koalisi ini.
Sehingga di parlemen itu lebih mudah lah bagaimana mengakselerasi pembangunan ini.
Menurut Anda sendiri selama ini sebelum masuknya PAN dan Golkar ini dalam koalisi yang baru.
Apakah partai PKB dan juga
Partai-partai koalisi pendukung presiden yang lainnya itu memang sangat kesulitan sih sebenarnya untuk membantu presiden di parlemen.
Sehingga presiden harus terpaksa, bukan terpaksa ya, membuka pintunya lebar-lebar untuk partai-partai baru yang ingin bergabung masuk.
Begini Mas, jadi ada tahap pertama.
Tahap pertama ini kan tahap konsolidasi ya.
Tahap di mana Pak Jokowi punya visi nawacita itu.
Yang kemudian harus diserap kepada struktur di semua departemen.
Dengan nomenklatur yang ada baru, ada yang lama.
Nah, sekarang masuk masa awal itu banyak kegaduhan di sini.
Maka Pak Jokowi sudah mengambil langkah yang disebut langkah reshuffle.
Itu ada kegaduhan.
Nah, berujung sekarang ini muncullah sejumlah perkembangan politik yang mempengaruhi itu.
Tetapi keadaan politiknya stabil.
Begitu, jadi berbeda.
Nah, tetapi kemudian karena ada dorongan, isu gosip, Pak Presiden harus segera reshuffle.
Pak Presiden tenang tenang aja.
Tahu masanya kapan itu akan dilakukan.
Feeling Anda semakin dekat atau masih jauh dari api?
Panggang dari api.
Kalau firasat saya sih tidak terlalu jauh-jauh.
Kalau memang Pak Presiden mau mereshuffle, tidak mungkin jauh-jauh.
Karena kita akan menghadapi, ini kan sudah masa konsolidasi, masa penguatan.
Ini kalau reshuffle kedua ini, iya, waktu untuk berlari.
Dan kita partai yang di belakang Pak Jokowi juga kita mau berlari bareng bareng.
Jadi jangan ditinggalin di belakang atau diganti.
Atau disubstitusi ya kan?
Jangan kemudian kayak Ronaldo tengah-tengah main ditarik keluar.
Enggak lah. Beliau presiden rakyat.
Mas Eko, ini kalau kita melihat realitas politik ini.
Pak Presiden Jokowi dihadapi realitas politik.
Akomodasi partai politik untuk bisa menguatkan kabinet.
Tapi publik, sebagian publik juga ingin gitu.
Presiden Jokowi sesuai dengan janji kampanye dulu.
Membuat kabinet yang ramping, tidak ada transaksi politik.
Semuanya diisi oleh orang-orang profesional yang memang ahli di bidangnya.
Ini bagaimana, apakah Presiden Jokowi memang tersandra dengan hal ini?
Menurut saya tidak ya.
Karena memang tadi sudah disampaikan, ini ada dinamika politik ya.
Karena pemerintah ini kan terbentuk juga oleh koalisi politik.
Kemudian desain atau sistem pemerintahan kita.
Itu adalah sistem presidensialisme.
Kalau kita mau baca undang-undang.
Nah, tapi juga dalam pelaksanaannya itu juga terjadi mix.
Terjadi apa yang mungkin istilah saya sebut dengan kuasi presidensialisme.
Nah, artinya apa?
Artinya bahwa desain politik ketika seorang calon presiden.
Itu didukung oleh koalisi partai politik.
Itu tidak ada kesejajaran pada pilihan partai politik dengan pilihan presiden.
Sehingga presiden itu dalam sistem presidensialisme.
Tidak memiliki dukungan yang.
Cukup di dalam parlemen, di dalam DPR.
Sehingga bisa jadi dan sering terjadi.
Bahwa kebijakan kebijakan pemerintah atau kebijakan yang keluar dari presiden itu.
Bisa dipolitisasi, bisa disandra dan sebagainya.
Itu case-nya nggak usah kita ungkap, banyak banyak terjadi. Banyak terjadi.
Itu butuh dukungan politik itu.
Atas dinamika itu, nah tentunya kemudian upaya untuk mengakomodasi politik itu.
Menjadi bagian penting.
Maka kalau kemudian ini akan terjadi reshuffle.
Itu tidak hanya ini adalah bagian dari konsolidasi pemerintahan.
Artinya tadi meningkatkan kinerja pemerintah.
Tapi juga bagian dari konsolidasi politik.
Supaya ada dukungan yang lebih mayoritas lagi.
Nah, ini ke depan menurut saya karena MK sudah.

Atau pemilu legislatif itu dibarengkan.
Dengan pemilu presiden. Nah, ini kan.
Salah satu desain, salah satu.
Upaya dari agenda.
Atau memperkuat sistem.
Presidensialisme. Supaya kemudian Gitu.
Pilihan presiden itu sejajar dengan.
Pilihan partai politik. Sehingga diharapkan.
Dukungan di parlemen itu juga saja.
Tidak ada sandra menyandra gitu loh mas.
Memperkuat sistem presiden.
Sosialisme. Nah, tapi apakah itu
Nanti berjalan sebagaimana.
Harapan kita semua.
Ini adalah bagian dari.
Dinamika politik dan bagian dari sistem.
Sistem pemilu itu akan selalu.
Dinamis semacam ini.
Kalau menurut Anda sendiri pasti akan presiden.
Pasti akan terbuka dan kemudian menerima.
Pinangan atau mungkin dukungan partai politik.
Yang pasti mengkompensasikannya dengan kursi menteri.
Partai politik nanti yang akan dikurangi.
Atau menteri non parpol ini mas? Kembali lagi bahwa.
Konstitusi itu dalam.
Pasal 17 itu mengamanatkan.
Presiden itu dialah.
Yang dalam sistem presidensialisme.
Itu dialah yang mengangkat.
Memberhentikan menteri. Jadi apa pun.
Menurut saya nggak perlu gaduh.
Dia akan punya ukuran-ukuran itu.
Tapi ini tidak kemudian sesederhana.
Bahwa ini hak prerogatif presiden.
Presiden punya ukuran ukuran.
Tadi saya katakan di awal tadi, loyalitas.
Mampu Koordinasi. Dan semua sudah dinilai itu, Mas. Tentu presiden.
Siapa aja sih pasti diajak?
Yang diajak ngomong sama presiden.
Diajak selain Mas Eko yang ngetes setiap pagi.
Saya baca dari setiap.
Biografi atau buku-buku dari.
Nah, memang presiden punya pembantu.
Atau membantu misalnya.
Memonitoring kinerja dan sebagainya.
Tapi pada titik tertentu presiden itu akan sendiri.
Untuk memutuskan sesuatu.
Ini terjadi pada presiden-presiden yang lain.
Dan saya yakin itu akan terjadi.
Bisikan pasti banyak, tapi pasti keputusan terakhir.
Untuk terakhir sebelum kita ke Bang Heri.
Mas Jazilul, apa yang kemudian harapan Anda ini?
Kalau misalnya reshuffle, kalau tadi sudah semakin jelas.

Selain istiqoroh dan juga meminta konsolidasi partai dan juga meminta.
Apa doa Tuhan apa yang
Kami mengharap semuanya ya dukungan masyarakat.
Secara kuat agar Pak Jokowi.
Terkait dengan menteri.
Menteri dari unsur PKB itu.
Sudah kami wakafkan kepada bangsa ini.
Dan semua ada di tangan.
Pak Jokowi untuk dinilai.
Tetapi tentu kami boleh berharap.
tetapi tentu kami boleh berharap
Seandainya ada yang kurang, tolonglah ditegur dulu.
Kalau menurut Anda? Kalau ada orang yang mau masuk.
Tolong kami dikabari dulu.
Kan begitu. Supaya tidak merusak.
Yang disebut tadi kebersamaan.
Apalagi ada orang yang datang baru.
Kemudian yang di dalam rumah suruh keluar.
Nah, itu kan.
Fair tuh Mas. Partai mualaf maksud Anda.
Nggak fair, bukan. Itu harapan.
Itu harapan saja. Tetapi semua ada di kewenangannya.
Menurut Anda komunikasi selama ini
Jalan nggak sih antara presiden dengan partai-partai?
Kemudian partai-partai yang baru masuk ada.
Nuwunnya seperti itu.
Harmonisasi ini terjadi nggak sih, Mas?
Jadi dulu PKB ngerasain apa apa ternyata sikut-sikutan nih? Pak Jokowi itu
antara presiden sama partai partai
Jokowi itu presiden yang suka belusukan.
Jangankan ketua umum partai.
RT aja mendengar.
Jadi nggak mungkin itu tidak ada. Sedikit sebelum saya tutup Mas Heri.
Penting saya tadi apa.
Yang disampaikan Mas Heri tadi.
Ini semua pasti.
Tadi saya katakan.
Bahwa ada pembantu, para pembantunya.
Kami di kantor staf presiden.
Juga membuat laporan bulanan.
B1 sampai B12.
Dia pasti akan ada seni, akan ada apa.
Hati, pikiran, dan sebagainya.
Itu sudah dipikirkan. Karena ini akan memiliki.
Tadi yang sudah disampaikan.
Nah, saya menambahi lagi, kalau kemudian.
Misalnya agenda reshuffle itu.
Agenda publik yang.
Terus menerus begini dan kemudian juga.
Tidak bisa dilakukan berkali-kali.
Jadi harus betul-betul matang sekali.
Itulah. Nah, Mas Heri, Anda.
Sudah ada apa deputi.
Kepala staf presiden di sini mungkin.
Masukan Anda bisa disampaikan kepada Presiden.
Apa yang menurut Anda secara resiko politik?
Paling kecil, kemudian.
Akselerasi pembangunannya kerja kerja.
Dan berlarinya itu semakin kencang.
Bagaimana mengawinkan antara akomodasi.
Politik dengan membentuk.
Kabinet yang profesional yang bisa berlari.
Dengan visi presiden? Ya, pertama saya
Kira memang presiden tidak mendikotomikan.
Antara partai dan non partai.
Tetaplah bekerja pada profesionalitas.
Dan kompetensi, lihat.
Persoalan-persoalan yang sudah terjadi.
Tadi saya katakan misalnya persoalan.
Yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Menteri-menteri yang mestinya mengurusi itu.
Gagal, boleh kita katakan.
Seperti itu ya dalam.
Itu menteri-menteri non parpol? Ya, kalau
Kita pakai data CNN, ternyata memang.
Menteri menteri non partai satu.
Yang kedua adalah pada kenyataannya.
Presiden tidak bisa meninggalkan.
Fakta politik bahwa kekuatan.
Partai itu harus ada.
Ya, harus ada.
Dan bukti lagi, saya tidak mau mengada-ada.
Bukti lagi, presiden mengajak.
PAN dan Golkar masuk ke dalam.
Itu fakta politik loh, bukan kata saya.
Fakta politik. Lalu saya katakan kalau sudah.
Masuk yang baru, yang lama jangan ditinggalkan.
Ya, saya bukan mengatakan.
PKB ini saja ya.
Mungkin beberapa partai juga ketar ketir.
Katakan Hanura, seperti itu.
Karena ada catatan menterinya yang
Masuk dalam list tadi. Penting lagi birokrasi.
Tadi reformasi birokrasi yang menjadi penting.
Saya yakin presiden memiliki.
Yang didukung oleh KSP.
Dan saya sangat sangat yakin bahwa presiden.
Cermat melihat itu semua. Kita akan.
Lihat apakah presiden akan cermat dan bagaimana.
Presiden akan memutuskan ini, kita semuanya.
Bisa menonton dari pinggiran dan harap-harap cemas.
Termasuk Mas Jazilul. Kami juga.
Dia harap-harap cemas sih, Mas, karena juga.
Pasti kalau ada reshuffle kabinet kerja kita.
Dua kali lipat lebih banyak. Terima kasih Bapak.
Sudah hadir di CNN Indonesia Prime News untuk membahas.
Hal ini. Ya, kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetaplah bersama CNN.
Indonesia Prime News akhir pekan.